Kalau ada mah tuh akang juga cariin.
Sekarang mah Neng udah pengen banget, Akang.
Cari aja dulu, siapa tahu ada yang jual di Bogor.
Iya, kalau ada juga tuh gini hari mah udah tutup, Neng.
Dilihat dulu, siapa tahu masih ada yang buka.
Akang kan nggak tahu, Neng, di mana orang yang ngejualnya.
Ya tanya aja Akang, siapa tahu ada yang jualan.
Nggak sensitif. Istrinya kepengen. 00 08 04.
Bukan, Dan. Cuman pacaran.
Kalau orang pacaran mah jangan diintipin, aduh.
Kecuali teh kalau pacarannya di dalam dan pintunya ditutup.
Baru lakukan penggerebekan dan prosedur 06.
Hansip dengan pola pemikiran kuno.
Ilmu intelijen modern kok buat ngintip orang pacaran.
Ribet bukanya.
Ambil duit ya?
Iya, Pak RT Dadang.
Kenapa sepatu nggak dibuka?
Maaf Pak RT Dadang, ribet.
Kalau nggak dibuka.
Iya, saya buka Pak RT Dadang.
Kalau bukan Pak Ustadz RW yang nyuruh.
Saya nggak bakalan ke sini.
Pak RT Dadang ada-ada aja.
Masa saya harus pakai sendal jepit?

udah ngampil some
Uangnya kasih si Jajang ya.
Nih, tanda tangan sini.
Kamu tanggung jawab uangnya ya.
Jangan sampai hilang.
Saya nggak mau tekor nanti suruh ganti.
Siap, Pak RT Dadang.
Masih Pak Ustadz RW ya.
Iya, Pak RT Dadang.
Cepet, ditungguin itu.
Pak RT Dadang ada-ada aja sih.
Sayangnya pasti ada di dalam kan?
Masa gak kesian sih sama
Cantik, buka tuh pintunya.
Tadi siang teh ada pengajian.
Kalau di musola.
Setiap hari Minggu itu ada pengajian di Ciraos.
Kalau kamu nggak percaya.
Tanya aja sama orang-orang di Ciraos.
Jangan marah tuh sama Aa.
Kalau Cici udah gak sayang sama Aa lagi.
Ah, nggak tahu deh.
Hidup Aa teh udah gak ada artinya lagi.
Udah gak ada gunanya lagi hidup Aa.
Mendingan Aa lari dari kenyataan.
Kok sampai sekarang belum ada yang anter?
Assalamualaikum, Kang Jajang.
Waalaikumsalam Pak Hansip Adun.
Mau nganter gaji saya ya?
Iya, Kang Jajang.
Ini uangnya, Kang Jajang.
Terima kasih Pak Hansip Adun.
Iya, Kang Jajang.
Apa itu teh namanya?
Kayaknya adanya di arena fantasi teh.
Waktu itu kita ke sana.
Atuh Neng, itu mah adanya teh di Jakarta.
Gimana atuh, udah kepengen banget, Neng.
Kalau ada mah tuh akang juga cariin.
Sekarang mah Neng udah pengen banget, Akang.
Cari aja dulu, siapa tahu ada yang jual di Bogor.

Kalau ada juga tuh gini hari mah udah tutup, Neng.
Dilihat dulu, siapa tahu masih ada yang buka.
Akang kan nggak tahu, Neng, di mana orang yang ngejualnya.
Ya tanya aja Akang, siapa tahu ada yang jualan.
Akang mah gak sensitif.
Istrinya kepengen gak cepet-cepet langsung dicari.
Ini kan yang mau oroknya, bukan Neng.

Udah kepengen banget.

Tapi kalau
Ada.
Neng jangan ngambek.
Akum udah nyampe.
Akang ke pasarnya.
Sekalian akang nanti cariin.
Ingat oroknya yang mau.
Jangan cemberut gitu atuh.
Masa jauh-jauh dari rumah datang ke sini dicemerutin gitu?
Senyum dong, biar tambah manis, biar tambah lucu.
Cici teh sebel, sebel, sebel sama Aa.
Cici udah nungguin berjam-jam, A.
Udah dandan cantik-cantik kayak artis.
Tapi si Aa malah nggak datang.
Kasih kabar juga enggak.
Iya, ada yang aku salah.
Aa udah bodoh biarin kamu nungguin Aa.
Beneran cantik. Pengajiannya tiba-tiba dadakan dipindahin siang.
Biasanya itu pengajiannya hari Minggu pagi.
Aa juga kaget, kok tiba-tiba dipindahin siang.
Udah gitu baterai HP Aa habis lagi.
Cici teh tahu pasti Aa punya pacar lagi ya.
Ya ampun cantik, manis, gelis.
Gak mungkin atuh Aa pacaran sama yang lain.
Jujur, Aa mau terus terang sama kamu.
Dari hati Aa yang paling dalam.